Masih di segmen ekonomi dan bisnis CNN Indonesia Newsroom.
Badan Pemeriksa Keuangan menemukan pemborosan yang dilakukan perusahaan listrik negara.
Senilai Rp275,19 miliar.
Pemborosan anggaran ini terkait dengan pengelolaan subsidi listrik.
Temuan ini berdasarkan laporan ikhtisar hasil pemeriksaan BPK pada semester pertama 2019. Memerlukan kesinambungan sistem
Pemborosan PLN senilai 275,19 miliar rupiah tersebut.
Terdiri atas konsumsi bahan bakar khusus atau specific fuel consumption.
Pembangkit listrik tenaga gas dan mobile power plant di Batam.
Selain itu, PT Indonesia Power, anak perusahaan PT PLN,
Menanggung dampak take or pay Rp36,97 miliar.
Atas jasa sewa compressed natural gas pada pembangkit listrik Tambak Lorok.
Permasalahan pemborosan lain Rp39,53 miliar.